Kita beralih ke informasi lainnya.
Lima anak muda Surabaya menyulap lumpur Lapindo menjadi produk yang bernilai jual.
Salah satunya adalah jam tangan.
Lalu bagaimana membuat jam tangan dari lumpur?
Berikut ini liputannya untuk Anda.
Jam tangan yang unik ini dihasilkan dari olahan lumpur Lapindo.
Lima anak muda asal Surabaya mengerjakan desain dan pembuatan jam tangan ini.
Ada Zai dan Fani yang bertanggung jawab pada proses pembuatannya.
Sementara tiga lainnya, Radian, Sofi, dan Nur, bertugas mencari bahan baku dan mengurus pemasaran.
Mereka membeli bahan baku yang sebelumnya telah dibakar atau diolah setengah jadi terlebih dahulu.
Dari masyarakat di daerah yang terkena dampak lumpur Lapindo.
Kemudian mereka membentuk dan mengolahnya menjadi jam tangan.
Selain bahan dasar lumpur, bahan campuran lainnya adalah semen.
Model jam tangan disesuaikan dengan permintaan konsumen.
Jam dikerjakan secara manual di workshop mereka di daerah Ngagel, Surabaya.
Satu jam tangan selesai dalam 5-7 hari.
Para anak muda ini menjual sejarah bahan baku untuk menarik minat para anak muda yang menjadi segmen utama brand ini.
Karena konsep kita adalah produk-produk yang memiliki isu lingkungan, isu sosial.
Jadi kita menargetkan mereka yang mempunyai kepekaan di isu-isu tersebut.
Mereka yang mempunyai jiwa sosial. Nah, di situ kita mencoba menjual story kita kepada mereka.
Untuk menarik minat pembeli, brand jam tangan ini memberikan garansi 1 tahun.
Para pembeli kebanyakan memang anak muda.
Kita nggak pernah kepikiran kok bisa ya bahan jadi dari lumpur gini bisa berubah menjadi bahan yang fungsional.
Dan fashionable kayak jam tangan gini kan.
Apalagi itu dari lumpur Lapindo yang itu adalah musibah gitu.
Bisa menjadi sesuatu yang punya nilai.
Memiliki karakter yang blend warna yang itu membuat dia punya ciri khas sendiri.
Cocok untuk anak muda zaman sekarang.
Jadi anak muda sekarang kan sukanya yang berbeda.
Ini kayak ingin tampil beda kayak gitu sih.
jam tangan dari lumpur ini dijual dengan harga rp empat ratus tujuh puluh lima rp lima ratus dua puluh lima
Rp75.000 hingga

Mereka juga mengolah lumpur Lapindo menjadi barang fungsional lain.
Seperti tatakan gelas,
Dan berbagai aksesoris rumah.
Dari penjualan jam tangan dan berbagai produk tersebut, kelima
Pemuda ini menerima penghasilan kotor 10 sampai 15 juta rupiah per bulan.
Ardia Putri, Surabaya.